Saya juga nggak tahu itu obat terlarang. Sebanyak 145 warga Desa Mulyajaya
Kecamatan Kutawaluya, Kabupaten Karawang.
Baik anak-anak yang masih duduk di bangku sekolah dasar hingga lansia.
Kecanduan obat jenis tramadol dan heximer.
Menurut Kepala Desa Mulyajaya pada Kamis siang,
Kejadian ini sudah terjadi sejak Desember 2022 lalu.
Dan ia baru tahu jika warganya mengalami kecanduan pada Maret 2020.
Setelah dua orang pengedar obat-obatan keras tertentu.
Saat mengalami kecanduan,
Banyak warga yang menanyakan keberadaan pengedar obat-obatan tersebut.
Setelah mereka ditangkap, kan kami mendata.
Mendata siapa saja.
Yang pernah mengkonsumsi.
Baik itu dikasih maupun dia beli sendiri.
Dari mulai anak-anak sampai ke orang tua, kita data semua.
Menurut salah satu warga, sebelumnya obat-obatan tersebut diberi.
Cuma-cuma dengan iming-iming bisa meningkatkan stamina.
Dan saya juga nggak tahu itu obat terlarang kan.
Ya tahunya obat itu doping.
Ya boleh dibilang untuk hubungan seksual lah gitu kan.
Pihak Desa Mulyajaya sudah melarang warganya.
Untuk tidak lagi mengonsumsi obat-obatan tersebut.
Yang bisa merugikan kesehatan warganya sendiri.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.